Saudara, di tengah wacana hak angket kecurangan pemilu 2024,
Dua menteri dari PKB menghadap Presiden Jokowi di Istana Negara.
Selain membahas kinerja, kedua menteri ini juga melaporkan pencapaian suara PKB di pemilu 2024.
Yang naik signifikan pada Jokowi.
Atas kenaikan suara PKB, Halim menyebut Jokowi mengucapkan selamat sekaligus.
Menitip salam untuk Ketua Umum PKB yang juga Capres Pemilu 2024 Muhaimin Iskandar.
Akhirnya kita juga melaporkan terkait dengan perolehan suara PKB secara nasional.
Alhamdulillah naik cukup signifikan dan banyak pecah telur.
Sehingga kemenangan penambahan kursi PKB secara nasional itu tidak hanya di Jawa.
Ya, Pak Presiden juga memberikan ucapan selamat kepada kita.
Dan menyampaikan titip salam juga kepada.
Ketua Umum Pak Muhaimin Iskandar.
Dan ya beliau merasa baguslah kerja-kerja PKB karena sudah semakin merata.
Wakil Sekjen PKB Syaiful Huda menyebut pertemuan Jokowi dengan dua menteri asal PKB.
Saiful bilang pertemuan Ida Fauziyah dan Abdul Halim Iskandar dengan Jokowi.
Terkait terpilihnya dua menteri Jokowi itu dalam pemilu legislatif.
Hak angket dugaan kecurangan pemilu di DPR.
Beliau melaporkan terkait satu hal saja bahwa ketika mau pileg.
Mereka minta izin untuk ikut kompetisi di dapilnya masing-masing.
Kalau konteksnya menggoda saya kira enggak ya, karena hak angket terus bergulir.
Teman-teman beberapa anggota fraksi sudah menandatangani itu.
Kemarin dimatangkan lagi ketika ketemu tiga sekjen.